Kiriman donasi melalui pos untuk korban gempa Lombok membludak.
Sayangnya jumlah staf yang bertugas mengirimkan paket sangat terbatas.
Akibatnya pengiriman donasi ke pengungsian pun terlambat.
Pasca gempa, kantor pos Kota Mataram kebanjiran kiriman paket donasi.
Kiriman yang datang bahkan semakin banyak saat PT Pos Indonesia.
Mengadakan promosi gratis ongkos kirim untuk pengiriman bantuan.
Gudang kantor pos pun bahkan tak sanggup lagi menampung paket.
Banyaknya bantuan yang dikirim melalui pos kini menjadi polemik. Program kami untuk bantuan bebas ongkos kirim.
Sekarang polemiknya yang lagi menjadi atensi masyarakat adalah satu, banyak kiriman bantuan yang seharusnya tidak boleh dialamatkan ke pribadi, tapi masyarakat mengirimkannya banyak ke alamat pribadi. Dengan adanya itu otomatis kami akan agak sedikit menghadapi hambatan untuk delivery-nya, untuk antarannya.
Karena apa? Karena dalam kondisi gempa seperti ini, banyak warga masyarakat yang justru mengungsi.
Jadi kami kesulitan untuk mengantarkan kiriman dengan alamat pribadi.
Bantuan tapi alamatnya pribadi.
Untuk mengatasi kendala pengiriman, kantor pos memutuskan menugaskan seluruh staf.
Di kantor cabang untuk membantu mempercepat proses pengiriman.
Mereka juga ditugaskan untuk menghubungi penerima.
Agar mengambil sendiri barangnya di tengah kesemrawutan.
Jadwal pengiriman. Memang kalau yang ada tulisannya posko gempa Lombok.
Memang kan tidak ada alamat dan tidak ada nomor telepon yang bisa dihubungin.
Itu memang langsung ke BNPB.
Tetapi kalau yang ada nomornya, kita tetap ditelepon.
Minta bantuan mobil pick up bukaan baik truk maupun yang kecil.
Untuk mengangkut bantuan ini ke BPBD.
Atau Badan Penanggulangan Bencana daerah yang ada di tiap daerah itu.
Akibat keterbatasan staf, pengiriman paket menjadi lebih lama.
Paket yang seharusnya.
Sampai dalam 2 hari hingga 2 minggu justru belum terkirim.
Hal ini menjadi polemik tersendiri bagi para relawan yang secara khusus.
Meminta kiriman barang dari rekan mereka di luar Pulau Lombok.
Harusnya PT Pos itu sudah mengasih informasi ke kami.
Dan dari total 90 paket yang kita kirim, hanya dua saja yang sampai, Mbak.
Di Gunung Sahai.
Dua saja, selebihnya hilang.
Ini belum ketemu.
Kantor Pos berharap proses pengiriman donasi dapat rampung sebelum akhir Agustus.
Donasi yang dikirimkan dengan tujuan posko bantuan akan disampaikan kepada BPBD.
Selanjutnya, BPBD akan mengkoordinasikan distribusi bantuan ke posko-posko yang membutuhkan.
Bagi Anda yang ingin mengirimkan bantuan atau donasi bagi korban bencana gempa di Nusa Tenggara Barat,
Ada dua hal yang patut Anda perhatikan.
Yang pertama adalah alamat pengiriman.
Pastikan alamat pengirimannya adalah posko bencana korban gempa.
Ataupun posko pengungsian bukan alamat pribadi.
Yang kedua adalah pastikan jika Anda sudah mengetahui ke mana alamat posko bantuan yang Anda tuju.
Pastikan juga Anda menuliskan nomor telepon orang yang bisa dikontak di posko tersebut.
Karena dengan adanya nomor telepon tersebut,
Maka barang yang Anda kirimkan dapat lebih cepat sampai ke para korban yang berada di posko tersebut.
Mumtazah Chatraningrat, Mataram, Lombok.